Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Kondisi curah hujan yang meningkat pada akhir tahun mendorong pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk melakukan sejumlah pembenahan serta menyiapkan sejumlah antisipasi akan banjir.
Namun ada beberapa hal yang dinilai luput dan belum dilaksanakan oleh Anies Baswedan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah melakukan sejumlah program strategis mengantisipasi banjir di ibu kota.
Di antaranya, gerebek lumpur atau program mengeruk sedimentasi yang ada di sungai, kali, waduk, dan saluran air Jakarta.
Hingga kapasitasnya kembali seperti semula.
Selain itu ada program drainase vertikal dan pencatatan curah hujan.
Namun menurut pengamat tata kota Universitas Trisakti Nirwono Yoga,
Program ini dinilai tak menyentuh akar permasalahan dari penyebab banjir di ibu kota.
Nirwono menilai penyelesaian masalah banjir harus diselesaikan melalui pembenahan saluran air.
Secara menyeluruh yang.
Belum juga diselesaikan sejak tahun
Padahal pemerintah provinsi seharusnya sudah bersiap program antisipasi banjir.
Karena tingginya curah hujan pada akhir tahun.
Dengan catatan Sungai Ciliwung dari 33 km baru 16 kilo.
Jadi kita masih punya PR 17 kilo yang belum dibereskan.
Pesanggrahan, Angke, dan Sunter, catatan terakhir kami baru dalam tahap progres pembebasan lahan.
PR-nya sudah tahu bahwa kita harus membenahi sungai-sungai tadi.
Ini yang tidak dilakukan.